Aku nggak mau ketangkep, terus masuk penjara.
Copet-copet yang operasi di pasar bukannya udah ketangkep sebelum Lebaran kemarin?
Mungkin copet yang lain.
Saya nggak marah ke kamu.
Saya bukan bos kamu lagi.
Saya cuma mengingatkan.
Kalau di sini nggak aman.
Berarti kamu gagal menjalankan tugas kamu di sini.
Karena yang kecopetan Imas.
Kalau dompet Imas nggak kembali.
Tadi siapa yang kecopetan di pasar?
Yang kerja di keluarga Kang Bahar.
Kamu dapat copet ini di mana?
Bukannya di pasar.
Harusnya di pasar.
Mungkin yang punya dompet mau ke pasar.
Tapi saya nyopetnya di angkot.
Belum sampai pasar.
Belum, Bos, masih diangkut.
bisa kena ganti
Akang tahu dari mana dompet Imas hilang?
Memangnya dompet Imas hilang?
Dompet ini harus kembali ke pemiliknya.
Utuh dengan isinya.
Memangnya kenapa, Bos?
Biar kita selamat.
Anak buah bos ada di penjara.
Masa langsung datang sendiri ke penjara?
Aku gak mau ketangkep.
Terus masuk penjara.
Copet-copet yang operasi di pasar bukannya udah ketangkep sebelum Lebaran kemarin?
Mungkin copet yang lain.
Saya nggak marah ke kamu.
Saya cuma mengingatkan.
Kalau di sini nggak aman.
Berarti kamu gagal menjalankan tugas kamu di sini.
Karena yang kecopetan Imas.
Kalau dompet Imas nggak kembali.
Kamu gak perlu ada di sini lagi.
Saya ke sini tadinya mau minta tolong ke kamu.
Saya butuh karyawan buat di bisnis kicimpring saya.
Nanti saya cari kriterianya seperti apa.
Nggak usah, nggak jadi.
Kamu beresin aja masalah kamu.
Om Ubednya nggak ada. Mana ya? Nggak tahu.
Jadinya gimana? Kita pergi aja yuk. Yuk.
Kak Ubed gak jualan? Enggak. Kenapa? Lagi libur. Libur apa? Sekarang kan bukan Minggu. Bukan tanggal.
Merah. Boleh atuh sekali-kali nggak jualan, biar bisa jalan-jalan. Jalan-jalan ke mana? Ke sini.
Masa jalan-jalannya ke sini? Harusnya ke mana?
Mana atuh? Ke Lembang, Maribaya, Ciater. Kamu mau nemenin?
Kalau ngajaknya ngedadak, aku nggak bisa. Kalau.
Kok nggak ada? Jangan-jangan nggak jualan. Kamu sih nggak nelpon dulu. Ya udah, sekarang saja saya.
Telepon. Terlambat. Kata pepatah.
Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Pepatahnya memang benar, tapi kamu makainya di waktu yang salah.
Halo. Kamu nggak jualan? Libur. Sekarang lagi di mana? Di rumah Diza. Saya di tempat biasa kamu jualan. Ya udah kalau kamu lagi nggak jualan mah. Oke.
Ubednya di mana? Di rumah Diza. Kenapa? Nggak apa-apa.
Halo, bilang ke Kang.
Dompet Imas sama.
Usah dicari.
Kang.
Dompet Imas sama copetnya nggak usah dicari.
Dompetnya sudah kembali.
Dompet Imas sama copetnya nggak usah dicari.
Dompetnya sudah kembali.
Lotek, satu lagi. Kenapa? Marah? Siapa yang marah?
Dompet kamu udah kembali?
dua hari kemudian
lotek satu lagi
siapa yang marah
dompet kamu udah kembali
Dompet kamu kok kenapa ada di sini?
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Habis tahu di mana, Mas Bro?
Dari kafe ke kafe.